Susu kambing etawa biasanya hanya dikonsumsi sebagai minuman kesehatan saja.
Namun lain halnya yang dilakukan oleh seorang peternak kambing etawa di Ngawi.
Susu kambing etawa dijadikan bahan sebagai sabun kecantikan.
Seperti apa sabun etawa ini? Berikut liputannya.
Minimnya pendapatan dari hasil perah susu kambing etawa.
Membuat Khoirul Amri, peternak asal desa Kuniran, Kabupaten Ngawi harus menyiasati ide baru.
Dengan modal 100 ekor kambingnya, Khairul mulai melirik bisnis baru.
Dengan mencoba membuat sabun kecantikan dari bahan susu kambing etawa.
Cara membuatnya pun cukup mudah.
Susu kambing yang baru diperah diaduk aduk dicampur dengan bahan lain.
Seperti minyak zaitun dan teh hitam.
Jika sudah mengental, adonan dimasukkan ke dalam cetakan hingga mengeras.
Setelah itu, sabun siap dipasarkan.
Adapun manfaat dari susu kambing etawa di antaranya bisa membuat kulit bersih dan lembut serta tahan lama.
Semuanya dari susu kambing etawa, kemudian teh hitam, dan minyak zaitun.
Ini semuanya punya kelebihan dan manfaat mengatasi dan mencegah jerawat.
Alhasil dengan dibantu kerabatnya, Khairul bisa memproduksi sabun hingga 1.500 buah tiap bulan.
Puluhan juta rupiah.
Kalau dijadikan sabun, produk turunan itu kan nilai ekonominya naik sampai 10 kali lipat harga jualnya.
Kedua juga untuk memperpanjang masa simpan.
Karena kalau susu murni disimpan itu kan maksimum 2 bulan.
Kalau jadi sabun kan sampai 6 bulan kita masih bisa.
Harga setiap sabun dijual bervariasi.
Mulai dari Rp15.000 ukuran 50 gram hingga Rp30.000 untuk ukuran 100 gram.
Pemasarannya pun sudah mencapai luar Jawa.